Pasti akan berusaha untuk mencari obat ini, Rai. Tapi kamu sendiri tahu kalau aku sekarang
Dalam masa kuat, Rai.
Tapi aku berjanji. Dari tempat ini.
Aku harus mencari agar tidak dicurigai.
Rai Surawisesa.
Aku Surawisesa.
Kenapa kamu melakukan ini semua, Rai?
Aku hanya ingin mengetahui.
Cerita dari orang-orang.
Bahwa Raka Kian Santang.
Ternyata benar-benar hebat, Yunda.
Hentikan omongan kosongmu itu, Rai.
Aku tidak percaya kepadamu.
Hal ini harus dilaporkan kepada Ayahanda Prabu.
Dengan Rai Surawisesa.
Sepertinya sekarang dia berkata jujur.
Tapi apa yang sudah dilakukan oleh Rai Surawisesa?
Itu sangat membahayakan diri kita.
Ini tidak bisa dibiarkan, Rai.
Kalaupun Rai Surawisesa ingin mencelakaiku.
Aku tidak bisa menghindarinya.
Itu benar, Yunda.
Aku hanya ingin menguji kewaspadaan kalian.
Kamu bisa pergi dari sini.
aku akan selamatkan raih surawi sesa
sekarang aku dekati raih
sekarang kamu harus pulang
tunggu saya di sini
kami sudah habis
Ada apa dengan?
Kenapa kamu membiarkannya untuk pergi?
Kamu tahu, apa yang sudah dilakukan Rai Surawisesa itu sangat membahayakan.
Aku sangat yakin, Rai. Dia melakukan itu semua sengaja ingin membunuh kita.
Ini tidak bisa dibiarkan, Rai. Hal ini harus dilaporkan kepada Ayahanda Prabu.
Yunda, bukankah Rai Surawisesa juga adalah saudara kita?
Tapi Rai, itikadnya sudah jahat. Dia harus tetap dihukum.
Yunda, insya Allah Rai Surawisesa bisa menjadi adik yang baik untuk kita semua.
Asalkan kita bersabar. Innallaha ma'as sabirin.
Yang artinya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang bersabar.
Baiklah, Rai. Semoga saja Rai Surawisesa.
Akan menjadi lebih baik seperti yang kamu harapkan.
Baiklah. Kalau begitu, aku pergi dulu.
Ada hal yang harus aku urus.
Kenapa sih, Kang?
Eh, Kang, jangan bilang siapa-siapa ya kalau Lilis tidur di sini.
Neng tidur lagi biar Akang jagain di bawah ya.
Akang juga mau tidur.
bakar banget mogotk
Aku akan membalas semua perbuatan Prabu Siliwangi. Aku bersumpah.
Tolonglah carikan obat untuk lukaku ini, Raka.
Aku pasti akan berusaha.
Untuk mencari obat ini, Rai.
Tapi kamu sendiri tahu kalau aku sekarang dalam masa hukuman, Rai.
Tapi aku berjanji kalau aku sudah terbebas dari masa.
Hukuman ini.
Aku akan mencari.

aku akan mencari obat ini raka
obat untukmu rai

Sekarang aku harus pamit untuk menjalankan tugasku, Rai.
Lekas sembuh adikku.
Kenapa jadi seperti ini?

Tolonglah aku, Dewa Dewa.
Ada apa, Nak?
Tadi Rai Surawisesa.
Baru saja menyerangku dan juga Rai Kian Santang.
Tadi Rai Surawisesa.
Baru saja menyerangku dan juga Rai Kian Santang.